Dana bantuan bagi pesantren dan lembaga pendidikan Islam sebesar 2,5 triliun rupiah diduga menjadi ladang korupsi.
Hasil investigasi ICW menemukan sejumlah pesantren fiktif tercatat sebagai penerima bantuan hingga adanya potongan bantuan yang dilakukan oleh oknum tertentu.
Untuk membahasnya lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Wakil Koordinator ICW, Mas Agus Sunaryanto.
Dan sayang sekali ya, kami menunggu sebetulnya bergabungnya perwakilan dari Kementerian Agama, tapi tampaknya belum ada yang bersedia untuk bergabung.
Kami terus menghubungi perwakilan dari Kementerian Agama, kami sudah berusaha untuk menghubungi semua jajaran begitu ya.
Dari Direktorat Pendidikan Dinia dan juga Pondok Pesantren Kementerian Agama, kemudian dari Kasubagnya juga, tapi belum ada yang bersedia untuk bergabung.
Mungkin nanti setelah diskusi ini berjalan ada yang bergabung dari Kementerian Agama.
Tapi saya harus melanjutkan diskusi bersama dengan Mas Agus dari ICW.
Mas Agus, hasil temuan ICW terkait dana bantuan pesantren, dana operasional bantuan pesantren ini di Kementerian Agama yang diduga dipotong oleh oknum tertentu ini bagaimana?
Iya, ini hasil kerjasama kami dengan teman-teman jaringan ICW di daerah ya, termasuk teman-teman jurnalis sih sebenarnya di tidaknya ada di
Provinsi. Jadi inilah yang hasil temukan yang hasil temuannya sudah publikasi kemarin bahwa banyak persoalan-persoalan yang kami temui.
Lapangan administratif. Kemudian tentu yang paling berbahaya adalah ada indikasi oknum-oknum partai tertentu yang mengaku-ngaku oknum partai yang memanfaatkan dana BOP pesantren ini yang katanya jadi bagian kampanye politik.
Kemudian juga ada upaya-upaya yang menyatakan bahwa ini adalah jasa mereka menggolkan.
Terus juga ada upaya-upaya potongan 30-50% yang katanya akan disumbangkan.
Mulia sih sebenarnya pernyataannya itu kalau kami dapat di lapangan, katanya untuk sumbangan masjid atau musola.
Tapi kita tidak tahu karena itu kan pernyataan-pernyataan yang disampaikan kepada para pengurus.
Pesantren, Madrasah Diniyah, dan TPQ.
Nah, ini yang menurut saya memang harus diselesaikan karena bantuan operasional pesantren ini itu dari tahun ke tahun terus berlangsung.
Tidak tahun 2022 ini juga masih berlangsung.
Sudah ada juknisnya. Nah, kalau persoalan ini diselesaikan, menurut saya.
ada anggaran negara yang
Yang berpotensi untuk diselewengkan.
Kemudian juga ada lembaga-lembaga pendidikan.
Baik itu pesantren, madrasah diniyah, dan TPQ yang mungkin saja tidak mendapatkan manfaat atas dana-dana yang diberikan oleh pemerintah.
Jadi kalau misalnya jajaran Kemenag mengatakan bahwa ya sudah ada audit BPK.
Kami sudah diperiksa oleh BPK.
Yang menurut saya harus disampaikan kepada publik.
Lead.
Misalnya yang tahun 2020, tahun 2021 misalnya sudah di awal.
Berapa banyak yang diselewengkan dari dananya, berapa banyak yang tidak sampai.
Siapa saja pelaku yang diduga melakukan.
Ada dari Kemenag, baik itu di pusat ataupun daerah.
Kalau ada juga misalnya hukum dari masyarakat misalnya atau dari orang yang melakukannya.
Apakah sudah ada yang gitu juga?
Jadi informasinya saat ini menurut saya masih sifatnya parsial.
Kalau disampaikan oleh Kemendagri gitu, karena memang tidak ada informasi yang menyeluruh. Mas Agus.
Latih pondok pesantrennya, karena berdasarkan pengalaman kami.
Setidaknya di lima provinsi saja.
Itu ada setidaknya hampir setengahnya di pondok pesantren.
Data statistik pondok pesantren itu tidak sesuai gitu.
Nah, semoga saja saya berharap di tahun 2022 ini sudah selesai.
Kami juga perwakilan dari Kemenag dan bahwa.
Sudah ada upaya upaya perubahan gitu. Nah.
Ada upaya Komprehensif dari Kemenag gitu untuk menjelaskan bahwa persoalan yang lalu sudah selesai, ini buktinya, ini laporannya, berapa banyak yang diselewengkan, Mas Agus. berapa Mas Agus. Misalnya.
Agus, Anda bisa dengar suara saya kah?
Oke, saya harus potong dulu ya.
Karena saya harus tanya ini dari penelitiannya ICW, dari penyelidikannya ICW, investigasinya ICW.
Siapa oknum yang memotong dana bantuan operasional pesantren ini?
Ya, kalau berdasarkan observasi kami di lapangan, memang variatif siapa saja orangnya ya.
Ada dari pengakuan dari para pengurus pondok pesantren, madrasah diniyah, dan TPQ yang kami datangi.
Ada yang orang mengaku partai gitu.
Ada yang mengaku dari orang dinas.
Ada yang mengaku orang dari Kemenag.
Jadi ini yang menurut saya belum clear juga.
Makanya itu menurut saya kalau misalnya Kemenag sudah melakukan.
Langsung dari irjennya, menurut saya diungkapkan kepada publik.
Di berbagai daerah.
Sudah juga dipublikasikan.
Bahkan kalau tidak salah di Jawa Tengah itu sudah ada yang secara hukum di Kejaksaan Negeri.
Dan katanya kalau tidak salah informasi terakhir akan dilimpahkan ke pengadilan tipikor.
Itu unsurnya adalah pengurus ormas kalau tidak salah.
Nah, ini yang belum clear.
Menurut saya ini kan fenomena gunung es ya.
Yang kelihatan bawahnya.
Saya rasa akan terlalu banyak yang.
Karena jumlahnya kan ribuan gitu.
Mas Agus, artinya saya harus tegaskan lagi tadi apa yang Anda sampaikan.
Karena komunikasinya tidak begitu bagus begitu ya.
Bahwa dari hasil penyelidikan penghimpunan data informasi yang dikumpulkan oleh teman-teman ICW.
Bahwa potongan dana bantuan operasional pesantren ini dilakukan oleh oknum dari partai politik.
Kemudian dari Kementerian Agama.
Kemudian ini sudah ada kasusnya yang diproses secara hukum begitu ya.
Di salah satu wilayah di Jawa Tengah.
Artinya sudah ditangani oleh penyidik.
Sudah ditangani oleh aparat penegak hukum.
Soal pemotongan penyelewengan dana bantuan operasional pesantren ini ya, Mas?
Ya, jadi pelaku-pelakunya ini sifatnya kalau yang.
juga kasus yang ppk
Juga karena ini dari.
Para pengurus pondok pesantren yang kami gitu. Jadi.
Ya, kita tidak bisa sebutkan orang yang.
Oke, tampaknya kita harus jeda terlebih dahulu.
Karena kita akan perbaiki komunikasi kita dengan Mas Agus begitu ya.
Tidak terlalu clear saya bisa mendengar.
Oke, kita akan jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan.
Sayang sekali, tampaknya Kementerian Agama tidak ada yang mau bergabung dalam dialog kita pada hari ini.
Meskipun kita sudah memberikan tempat untuk Kementerian Agama menjelaskan begitu ya.
Tidak ada kabar sampai diskusi ini berjalan.
Tapi kita harus tetap melanjutkan dialog kita.
Anda tidak menyebut partai politiknya.
Apa partai politik yang oknumnya diduga melakukan potongan terhadap dana bantuan operasional pesantren?
Pasti sudah ada kan datanya dari para pengurus pesantren ini saat mereka mengeluh dan menyampaikan itu ke teman-teman ICW?
Ya, datanya sudah ada.
Tapi tentu kami harus melakukan upaya verifikasi ulang ya.
Validasi untuk memastikan.
Jangan sampai kemudian itu.
Mengganggu atau membuat para pengurus pesantren itu juga tidak nyaman gitu.
Jadi kami memang berusaha hati hati karena ini menyangkut partai dan lagi lagi sifatnya kan menurut mereka ini mereka mengaku ngaku dari oknum partai.
Kemudian dari tim sukses misalnya dari dua kabupaten misalnya di Sumatera Utara.
Maupun di beberapa daerah yang lain di Aceh, kemudian di Banten, di Jawa Timur dan Jawa Tengah.
Jadi memang kami berusaha untuk memastikan betul dan paling penting adalah para informan di lapangan untuk memastikan mereka tidak terganggu gitu ya.
Apalagi sampai kemudian berdampak pada pondok pesantrennya.
Karena khawatir juga kalau kemudian mereka disebutkan identitasnya, nanti ke depan pondok pesantrennya tidak mendapatkan lagi, kan kasihan juga.
Tapi menurut saya yang paling penting adalah tindakan dari Kementerian Agama untuk mempublikasikan hasil temuan audit BPK dan Inspektorat Kemenag.
Ya, karena kasus ini menurut saya tidak hanya terjadi di 5 provinsi, tapi di provinsi-provinsi lain.
Nah, sejak kasus ini muncul sehari yang lalu, banyak kawan-kawan kami di Sulawesi itu juga.
Akhirnya melapor.
memberikan informasi bahwa
Misalnya dana dari Kemenak yang masuk ke rekening pondok pesantren diterima, tapi kemudian ada pihak ketiga menagih gitu.
Karena dianggap mereka menganggap bahwa ini peran mereka yang menyukseskan.
Sampai pondok pesantren tersebut mendapatkan dana.
Jadi modelnya macam-macam.
Ada yang uangnya masuk rekening kemudian didatangi untuk minta gitu ya.
Ada yang dari awal.
Sudah dipotong.
Uang muka misalnya 1 sampai 4 juta supaya dananya itu diterima oleh pondok pesantren.
Ada yang memang sudah diterima setelah beberapa waktu kemudian dipotong 10 sampai 30 sampai 50%.
Potongannya berapa sih, Mas?
Sekali lagi kami mengharapkan sih ya ada transparansi yang sebesar-besarnya dari Kemenag karena program ini menurut saya akan terus berlanjut.
Karena kan sifatnya bantuan tambahan.
Bantuan tambahan untuk pondok pesantren.
Tahun ini kalau tidak salah untuk pesantren-pesantren yang mengampu kitab kuning kalau tidak salah.
Dan nilainya itu bahkan lebih kecil dibanding tahun lain.
Saya ngelihat juknisnya itu antara 15 sampai 20 juta.
Kalau jumlahnya itu di seluruh pondok pesantren di Indonesia, menurut saya itu akan sangat besar sekali.
Dan ini kan menyangkut uang negara gitu.
Peserta didik, terutama para santri untuk mendapatkan kualitas, juga tenaga pendidik ya.
Karena kan alokasinya memang untuk honor tenaga pendidik, kemudian prokes gitu kalau kemarin untuk protokol kesehatan.
Lagi-lagi ini menyangkut hak hidup dan masa depan anak-anak didik kita gitu ya, untuk para santri dan lain-lain gitu.
Dari penyelidikannya teman-teman ICW, praktik memotong dana bantuan operasional pesantren sudah terjadi sejak lama atau ini baru-baru saja di 5 provinsi?
Atau memang ini praktek yang biasa terjadi dari dulu, sudah ada potongan-potongan begitu untuk bantuan pesantren?
Kalau untuk bantuan pesantren memang kami spesifik baru tahun lalu ya melakukan pemantauan.
Tapi untuk dana yang lain seperti bantuan sosial.
Atau yang sama di sektor pendidikan dulu ada yang namanya bantuan operasional sekolah.
Itu juga polanya sebenarnya hampir sama gitu.
Dulu awalnya dana bantuan operasional sekolah itu ditransfer lewat dinas pendidikan.
Kemudian ada pemotongan di situ.
Kementerian Keuangan kemudian melakukan upaya perubahan transfer langsung ke rekening sekolah.
Ketika masuk ke rekening sekolah juga banyak upaya setoran-setoran tuh ke dinas gitu.
Pola-pola seperti ini memang.
Selalu ada upaya gitu ya untuk diselewengkan karena dananya cukup besar.
Kalau secara total cukup besar, tapi menyebar.
Hampir di seluruh unit pendidikan ya.
Entah itu sekolah, pondok pesantren, dan lain-lain.
Nah, menurut saya hal-hal yang seperti ini harus diantisipasi.
Pertama tentu soal integritas dari para pengawas ya.
Pengawas itu ya harus turun ke lapangan.
Jangan hanya menunggu laporan dari bawahan gitu.
Atau dari unit unit pendidikannya.
Entah itu sekolah atau pondok pesantren.
Mereka harus aktif melakukan pengawasan.
Jangan sampai ada laporan gitu.
Kemudian yang kedua tentu masyarakat.
Karena masyarakat adalah penerima manfaat.
Maka masyarakat harus aktif juga melaporkan.
Karena untuk mengantisipasi kalau pihak birokrasinya itu tidak efektif berjalan melakukan pengawasan.
Jadi memang harus semua.
jadi harus semua pihak
Pemerintah dalam hal ini dalam konteks kemarin pandemi ya.
Itu sudah berupaya untuk mengantisipasi dampak dari pandemi.
Baik itu di sektor kesehatan dan terutama di sektor pendidikan juga.
Jadi jangan sampai ini disalahgunakan gitu.
Seharusnya bisa dinikmati akhirnya malah tidak dinikmati oleh para penerima manfaat.
Kita tunggu nanti bagaimana jawaban dari Kementerian Agama.
Apakah Kementerian Agama akan
Secara sukarela, secara transparan membuka hasil audit dari BPK soal dana bantuan operasional pesantren.
Dan bagaimana jawabannya dari hasil investigasinya teman-teman ICW.
Apakah betul ada potongan, ada yang disunat dari dana bantuan operasional pesantren?
Sekali lagi kita menunggu jawaban dari pihak Kementerian Agama.
Sebelumnya pihak Kemenak sudah menyetujui untuk ikut dalam dialog Newsroom hari ini.
Terkait temuan ICW adanya indikasi korupsi di dana bantuan operasional pesantren.
Namun setelah dihubungi berkali-kali belum ada pihak Kemenag yang bisa merespon dan ikut dalam diskusi kita hari ini.
Terima kasih sekali Wakil Koordinator ICW Mas Agus Sunaryanto.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom.
Sehat selalu, Mas Agus.
Ya, terima kasih, Mbak.